Kita tidak bisa menuduh tanpa bukti.
Tapi aku harus bagaimana, Syekh?
Kita harus menemukan bukti itu.
Ini tugasmu, Nimas.
Tidak ada lagi yang bisa melakukan ini.
Selain Nimas sendiri.
Namun bagaimana caranya, Syekh Guru?
Akibat berat badannya.
Dan seekor ular akan terbunuh.
Dari taringnya sendiri.
Dan seorang penipu.
Oleh mulutnya sendiri.
Kenapa kelelawarnya berubah menjadi cabai keriting?
Anggini, ini adalah kelelawar sihir.
Sepertinya ada yang mengawasi kita.
Kita harus berhati-hati.
kalian telah kembali
Aku

Berada. Mereka sudah berada.
Di perbatasan kampung Pajajaran.
Bagus, bagus. Aku harus bisa menghalangi.
Kian Santang untuk kembali ke tanah Pajajaran.
Ada tugas buat kalian.
Di setiap perkampungan.
Yang dilewati Kian Santang.
Kian Santang selamat.
Apa sebaiknya kita istirahat dulu?
Paman teh kecapean, Raden.
Bener, Raden.
Paman teh kan berdua udah tua, Raden.
Udah punya penyakit incok tuh.
Lihat incok ke batu.
Udah tua segala.
Usia aku 500 tahun.
Tapi aku masih seger.
Di depan ada kampung.
Kita cari kedai.
Lalu kita istirahat sejenak.
Kitu atuh, Raden.
Hatur nuhun pisan.
Makan ini mah ya.
Ngertian Raden.
bunga mau ke sini
Tolong.
mas dua puluh asib
Astagfirullahaladzim.
mas dua puluh asib
mas dua puluh asib
Gawat.
mas dua puluh asib
Ya.
mas dua puluh asib
mas dua puluh asib
mas dua puluh asib
mas dua puluh asib
mas dua puluh asib
mas dua puluh asib
Aku.
Raden.
yah aku takut ya
Kian Santang, akhirnya kau terpancing masuk ke dalam hutan. Dan hutan ini akan menjadi
Kuburan. Siapa kalian? Kenapa kalian ingin membunuhku? Kami sepasang harimau tutul.
Dari Pangrango, kami akan menghalangimu tiba di Pajajaran. Nyi, ayo serang.
Kurang ajar. Tenaga dalamnya tidak bisa diremehkan. Nyi, aku alihkan perhatian dia dan kau culik anak.
Ke sarang, karena di sana akan banyak jebakan untuk melumpuhkan Kian Santang. Baik, Ki.
Sebenarnya nih, Mas? Benar, Syekh Guru. Pelaku yang sebenarnya adalah Paman Amuk Maruguh. Dan untuk membuat fitnah terhadap
Syekh Guru, Paman Amuk Marugo sengaja mematahkan lengan Rai Surawisesa. Dan saat ini,
Jerat fitnah itu sedang mengancam Ibunda Ratu Subang Larang. Masya Allah. Tapi
Mas, kita tidak bisa menuduh tanpa bukti. Iya, Syekh Guru. Tapi aku
Harus bagaimana, Syekh? Kita harus menemukan bukti itu. Ini tugasmu, Nimas. Tidak ada lagi yang bisa melakukan ini selain
Nimas sendiri. Syekh Guru, aku mengerti. Namun bagaimana caranya, Syekh Guru? Seekor gajah akan terjatuh akibat
Berat badannya. Dan seekor ular akan terbunuh oleh racun dari taringnya sendiri. Dan seorang penipu.
Akan terbongkar oleh mulutnya sendiri. Maaf, Syekh.